Ambil kadonya, Bosun. Yaudah, aku ambil ya. Aduh, Bosun.
Om Jun ngerasain mereka masih dekat di sini, Bos Jun. Cepat ambil ke. Gombal gambel.
Lasernya balik lagi. Mana? Nah,
Mau lari ke mana kau, Pangeran?
Nggak lari ke mana-mana, di sini aja capek lari.
Kali ini kau pasti aku tangkap.
Eh, Jahil, biar aku yang menangkap.
Eh, tidak bisa. Aku yang mesti tangkap.
Aku tak akan gak.
Diam! Mau jadi berantem nggak? Ayo, kasih kesempatan.
Eh, tumben kau baik.
Wah, gigi kembal kembal.
Aduh, dia ngeles lagi.
Ah, dilompat lagi ah.
Senjata makan tuan.
Lu yang buat, lu yang makan.
Menghalangi tadi jalanku. Sudah kutangkap tuh pangeran. Pangeran jadi es balok.
Terus mana tekonya? Udah berhasil kalian dapetin kan?
Ini sini. Sebenarnya pangeran sudah aku tangkap. Gara-gara dia nabrak aku. Gagal deh.
Kenapa kau nyalahkan aku? Ah, kau yang bawa.
Semuanya. Pokoknya Jinny mau kalian cepet-cepet dapetin teko ajaib itu sebelum efek.
kalau gak gini bakalan
Apaan sih, Jun?
Jun pengen buang air kecil nih.
Ya udah nanti aja di sana.
Udah kebelet, Bu. Aduh, nggak tahan nih. Aduh. Ya udah.
Yaudah kalau gitu kamu sana, sana dulu.
Kak Raya, nitip ya. Ya.
Ada aja sih nih bocah.
Udah kebelet nih.
Ya udah, nanti kamu nyusul ya, Jun.
Om Jin, kok bisa beku kayak gitu sih?
Ini karena Jinny, Bosun.
Kepala Om Jin jadi keluyungan bosun.
Ada apa, Om Jin?
Di dalamnya ada teko.
Om Jin sengaja menukar isinya, Bos Jun.
Jadi tekonya dalam kado ya?
Kadonya aku titipin ke Karaya.
Kalau lilinnya itu mati terus.
Nih pasti gara-gara kuenya jelek.
Gak mau nyala.
Ye, nyalain kuenya jelek.
Yang mati tuh lilinnya, bukan kuenya.
Berarti lilinnya dong yang jelek.
Raya, gak boleh ngomong gitu ah.
Dulu, tenang. Sek, sek, sek, sek, sek, sek, sek. Hehehe. Apa sih?
Gak mungkin.
Mati. Nah.
Itu.
sih sih sih
sih sih sih
ini baru lilin

bukan kue ulang tahun
sesuai dengan ini berdua jumbo
Hidupin ya, dihidupin ya.
Kalian semua.
Udah, mendingan sekarang.
Dari Jun. Di situ ada teko ajaib.
Ingat ya, hadiahnya Jun.
Awas kalau gagal, Jinny benar-benar hukum kalian lagi.
Gimana? Ini kejam banget sih, kayak ibu tiri. Tiri, teri, diem.
Ini gara-gara.
Ingat, tadi kata Jingga apa?
Kita harus mencari kado yang isinya.
Diego, demen.
Di mana?
Mau, mau. Yang bikinnya juga mau, kasih yang bikinnya.
Yaudah, aku ambil ya.
Om Jun ngerasain mereka masih dekat di sini, Bos Jun.
Ki Gombal Gambir Gembol.
Kritikan bulu ketek.
Aku ambil deh.
Ada gelitikin aku, Om Dan.
Mendingan sekarang aku ambil teko itu. Iya.
Cail, mau ke mana kamu, Cail?
Aku mau ngambil teko itu.
Nggak bisa, aku yang ngambil teko itu.
Aku harus mendapatkan.

Geli banget Om Jin.
ini gini banget om jani
Mumpung mereka lagi berantem, Bos Jun.
Kita selamatin tekonya, Bos Jun.
Kenapa kita mesti ribut?
Aduh, pangerannya kabur.